Helikopter yang membawa rombongan Kapolda Jambi Minggu siang mendarat darurat di perbukitan dengan kondisi yang sulit ditempuh.
Semua penumpang dilaporkan selamat.
Selain Kapolda Jambi Irjen Rusdi Hartono, di dalam helikopter juga terdapat Direktur Krimum Kombes Pol Andri Ananta Yudhistira.
Direktur Polairut Kombes Michael Mumbunan, Korspri Kompol Ayani, dan seorang ajudan Kapolda.
Helikopter mendarat darurat di kawasan Bukit Tamia, Muara Emat, Kabupaten Kerinci, Jambi.
Kabid Humas Polda Jambi Kombes Pol Mulia Aprianto mengatakan semua kondisi penumpang helikopter dalam keadaan selamat.
Alhamdulillah saat ini kita sudah mendapatkan informasi karena dari penumpang yang berjumlah 8 orang.
Terdiri dari Kapolda, Direktur.
Staf dan 3 kru, semuanya masih dalam kondisi selamat, walaupun ada beberapa orang yang terluka.
Dan di antara mereka juga bisa berkomunikasi dengan kita, walaupun kadang-kadang ada kesulitan, namun di satu sisi.
Kita telah mengetahui titik koordinat di mana helikopter tersebut melakukan pendaratan darurat.